Kita ke informasi lain, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa PKB Muhaimin Iskandar mengatakan.
Salah satu tujuan besar dari Muktamar PKB ini adalah membantu Presiden Jokowi pada periode selanjutnya.
Termasuk melalui duduk di kabinet Jokowi serta merebut kursi ketua MPR.
Berikut wawancara selengkapnya bersama tim CNN Indonesia usai penutupan Muktamar PKB di Nusa Dua, Bali.
Setelah digelarnya Muktamar Partai Kebangkitan Bangsa dan dipilih secara aklamasi.
Sudah ada bersama tim C Indonesia, Bapak Muhaimin Iskandar atau yang akrab disapa Cak Imin.
Cak Imin, selamat malam, Assalamualaikum.
Cak Imin ini kan sudah dipilih lagi menjadi ketum di periode selanjutnya.
Kira-kira untuk struktural kepengurusan PKB ke depan ini seperti apa kalau dari Cak?
Dalam 1-2 hari ini akan saya putuskan susunan pengurus yang sesuai dengan tuntutan perkembangan.
Nah, susunan itu akan.
Saya timang-timang selama 2 hari ini untuk kita susun lengkap.
Nah, ini kan juga jelas pada awal pembukaan mengatakan bahwa Muktamar ini salah satunya mendukung program Pak Jokowi.
Kalau bisa dilihat kan PKB ini juga beberapa kali ada ingin membantu lah di kabinet.
Kalau kami boleh detail sedikit, kira-kira kursi menteri berapa sih Pak yang diminta untuk?
Ya, kita sih berharap pasti banyak, cuman kan terserah presiden karena menteri itu kan hak dan kewenangan presiden.
Kita pada posisi mengusulkan.
Sedang keputusan terserah Presiden.
Untuk nama sendiri yang disodorkan ke presiden?
Belum, sampai hari ini belum ada usulan karena kita juga menunggu permintaan.
Kalau memang diminta kita siap.
Tapi sejauh ini sudah ada komunikasi, Cak, dengan Presiden?
Ya pasti, cuman pada prinsipnya komunikasi itu masih belum sampai mengerucut berapa nama atau siapa.
Belum lama Bu Megawati juga dalam munasnya meminta kursi tersebut paling banyak untuk PDIP.
PKB menanggapi hal ini seperti apa?
Ya, kalau kita kan sepenuhnya bergantung presiden.
PKB, presiden lah yang menentukan.
Terkait juga dengan mendukung Pak Jokowi kan juga dibentuk koalisi di MPR. Untuk
Untuk posisi kepemimpinan MPR sendiri, paket pimpinan ini kalau PKB seperti apa, Cak? Masih nama Cak?
Kita masih berusaha untuk menjadi ketua dan tentu hasil kesepakatan ya.
Kita ingin musyawarah mufakat di seluruh gedung MPR, tapi sebelumnya musyawarah mufakat tuntas di Koalisi Indonesia Kerja.
Terkait dengan penambahan kursi pimpinan menjadi 10, ini PKB menanggapinya seperti apa?
Ya kita kalau itu memang kondusif dan untuk kepentingan nasional ya tidak ada masalah.
Tapi kalau ya hanya sekedar kepingin ya.
Terakhir, Gerindra kan juga digosipkan akan masuk ke dalam paket pimpinan MPR tersebut.
PKB sendiri menerima tidak sih kehadiran Gerindra ini?
Selagi untuk kepentingan nasional dan.
nah itu juga
Kursinya ditambah satu dua tidak ada masalah.
Itu dia Cak Imin. Selamat sekali lagi, Cak, sudah terpilih kembali.
Terima kasih, Cak, atas waktunya.
Ya itu dia.
Muhaimin Iskandar, saya Sisi Aspasia, Devi Fitriani, Nusa Dua, Bali.